Jelang prosesi puncak perayaan Waisak, rombongan Biksu Thudong yang melakukan perjalanan dari Semarang hingga Magelang sudah sampai di Borobudur pada Senin siang.
Sebanyak 43 biksu Tudong ini disambut dengan bunga sedap malam dan melanjutkan untuk naik ke struktur Candi Borobudur.
Rombongan biksu telah menempuh jarak 60 km dengan berjalan kaki.
Para biksu Tudong selanjutnya melaksanakan puja bakti serta pradaksina mengelilingi stupa induk Candi Borobudur bersama dengan sejumlah umat.
Dari kasih sendal lah, mulai kasih obat-obatan lah, semua dikasih ke kita itu seolahnya ke dukung Bhikkhu Thudong sampai ke Borobudur dengan selamat.